Gak mungkin bangunin dia.
Selamat tidur, Pangeran Batu Bata.
Makanya gue pura-pura tidur.
Alhamdulillah, proses kesembuhan kamu betul-betul sangat baik sekali.
Saya takjub dengan proses kemajuannya.
Ini semua juga berkat dokter.
Dan juga dukungan dari teman-teman saya.
Pacar saya, Dok.
Wanita cantik yang selalu kamu panggil dengan julukan.
Tahu aja dokter.
Kalau hasil pemeriksaan kamu cukup.
Baik, pagi ini.
Nanti sore juga sudah bisa pulang kok.
Ya bagus lah, Dok.
Saya juga udah gak betah di sini.
Tapi papa saya udah tahu belum?
Kalau saya udah boleh pulang sore ini.
Kebetulan saya juga belum bertemu beliau.
Nanti kalau beliau datang.
Biar saya aja yang kasih tahu papa.
Gitu.
Kebetulan masih ada pasien yang harus saya tangani.
Saya permisi dulu.
Makasih ya, Dok.
Mending gue kasih tahu ke papa.
Kalau gue tinggal di rumah Pak Regar aja.
Gue juga gak mau.
Kalau papa maksa gue pulang ke apartemennya.
Kalau di rumah Pak Regar.
Regar.
Kan gue jadi bisa deket sama putri gue.
Kalau gue mau ngedate.
Juga gak perlu jauh-jauh.
Tapi kalau gue balik ke rumah Pak Regar.
Kira-kira papa bakal nyariin gue ke sana gak ya?
Nanti malah jadi masalah.
Terus jadi ngerembet ke Putri sama ibu lagi.
Gue jadi bingung.
Tadi Putri berangkat kerja lebih pagi dari biasanya.
Aku takut Putri itu.
dia akan ke sana
Nengokin pangeran ke sini.
Daripada aku nggak tenang, mendingan aku mampir ke sini aja dulu buat mastiin.
Ibu mau saya tungguin, Bu?
Oh, nggak usah, Pak. Terima kasih ya.
Terus bayarnya udah lewat aplikasi, Pak?
Oke, baik, Bu.
Pangeran pasti kaget liat gue.
Kan dia taunya hari ini gue kerja.
Pangeran bilang dia udah dipindahin ke ruang rawat inap.
nunggu n male babak mission
Bye.
terima kasih bu
Ibu mau jenguk siapa?
Saya mau jenguk pangeran dirawat di sini kan, Sus?
Pasien Pangeran sudah dipindahkan ke ruang rawat inap biasa, Bu.
Ruang rawat inapnya di sebelah mana?
Ibu lewat pertigaan di sana kan?
Kalau ke ICU sebelah kiri, kalau ruang rawat inap sebelah kanan.
Kalau ke ruang pangeran nanti tanya suster yang jaga di sana.
Iya, makasih ya, Sus.
Sama-sama, Bu. Permisi.
Ternyata pangeran udah dipindahin ke ruang rawat inap biasa.
Semoga aja Pak Alex nggak ada di sana.
Aku cuma pengen cari tahu Putri datang ke sini atau enggak.
Aku gak mau sampai bikin keributan lagi sama Pak Alex.
Gue gak akan pernah bisa move on dari kejadian.
Semalam, gue gak akan pernah ngelupain kejadian itu.
Akhirnya Putri usus goreng jadi pacar gue juga.
Pokoknya gue janji, mulai sekarang gue akan terus ngelindungin dan ngejagain lo, Putri, dari siapa pun.
Dan gak akan ada satu orang pun yang berani nyakitin hati lo karena ada gue.

dateng jejitu aja
Yaudah deh, gue langsung kerja aja.
Gue gak mungkin bangunin dia.
Selamat tidur, Pangeran Batu Bata.
Makanya gue pura-pura tidur.
Pas gue udah boleh keluar dari rumah sakit ini.
Gue bakal tinggal sama Pak Regar lagi.
Kita kan sekarang udah jadian.
Masa manggilnya gue lo sih?
Gak mau yang lebih sweet apa?
Ih, resmi banget.
Putri usus goreng.
Kamu ke sini karena kamu kangen kan sama aku.
Ya gue mau berangkat kerja.
Makanya gue mampir liat kondisi lo.
Kok masih gue lo sih?
Iya, saya sekalian mampir dulu lihat kondisi Anda.
Aku mampir karena mau kerja juga sekalian.
Karena khawatir sama kondisi.
Udah deh, kamu gak usah gengsi.
Kan aku sama kamu udah pacaran.
Kalau kamu kangen, kamu bilang aja kangen.
Ya, tapi emang karena khawatir sama kondisi kamu.
Tapi kamu kangen juga kan sama aku.
Iya, aku kangen sama kamu.
Kangen.
kangen sama aku